Buat apa Mama juga datang? Papa urus aja ya. Ya udah ya. Halo.
Masuk rumah sakit ketabrak motor. Lo kan udah ada suami.
Saya datang ke sana. Evita. Kamu temenin saya di sini sebentar. Kita ngobrol.
Lagi nggak mau sendirian. Iya, Bu.
Saya senang banget bisa nemenin ibu di sini.
Kapan kita bisa melihat Evita?
Kita semua khawatir sama dia.
Untuk saat ini.
Evita tidak bisa ditemui.
Karena kondisinya sangat mengkhawatirkan.
Mengkhawatirkan gimana, dok?
Lukanya sangat parah.
Selain luka luar.
Juga luka dalam di beberapa organ vitalnya.
Ini membuat dia jadi susah bernapas.
Kami sudah berusaha.
Untuk menolong Evita.
Ini kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala.
Untuk menyelamatkan nyawa Evita.
Karena kondisinya sangat kritis.
Jadi kita tinggal menunggu saja.
Tapi saya tidak yakin.
Kalau Evita tidak bisa bertahan.
evita tidak mungkin
Mudah-mudahan ada mukjizat agar Evita cepat.
Sadar. Lucu banget.
Kayak begitu? Iya. Ampun, ampun, ada ya.
agar evita cepat sadar
Banyak. Kalau saya ada di situ, saya pasti udah sampai kram perutnya ketawa-ketawa.
Lucu banget, pengalaman kamu macem-macem ya pasti ya.
Lagi seru soalnya ceritanya.
Kok nggak diangkat sih, Bu? Siapa tahu penting.
Halo? Suaranya putus-putus, Pak.
Di rumah sakit.
Ya kan Papa udah di sana, buat apa Mama juga datang?
Ya udah ya.
Belum selesai ngomong kok malah ditutup sih?
Bilang Evita masuk rumah sakit ketabrak motor.
Ya kan udah ada suami saya, nggak perlu kan saya datang ke sana.
Ya Allah, Bu Hera, siapa tahu lukanya parah, Bu.
Kita datang aja yuk.
Sama sih sama suami saya.
Masya Allah, Bu, kalau misalnya.
Kalau misalnya dia nggak parah kan nggak mungkin Bapak sampai maksa kayak gitu.
Kita lihat Evita dulu yuk.
Ya udah, ayo. Sana.
Mama kok baru datang sih?
Jalanan macet, nggak usah marah-marah deh.
Yang penting udah dateng kan.
Hmm? Belum siap pulang dia?
Manja banget sampai mesti dijemput sama mama segala.
Mama nggak tahu apa yang terjadi dengan Evita.
Papa ketabrak motor. Paling lecet-lecet kan?
Ya paling banter separah-parahnya ketabrak motor apa sih? Patah tulang.
Evita luka parah, Mama. Kondisinya sangat kritis, Mama.
Ada kemungkinan dia bisa meninggal, Mama.
Evita, Evita, kamu kenapa Evita? Evita, Evita, kamu gak boleh tinggalin aku, Evita.
Kita akan menikah dan kita akan hidup bahagia, Evita.
Evita, kamu nggak menyerah. Evita, bangun, Evita. Evita! Evita, bangun! Evita. Evita.
Jangan seperti ini, Evita. Jangan lakukan ini pada Papa, Evita.
Papa tidak mau kehilangan kamu, Nak.
Dia, saya harus... Tolong, tolong, tunggu sampai... Suster, saya harus temenin dia, suster. Iya.
Papa, kita keluar dulu, Pak. Maaf, Pak. Maaf, Mbak. Mari silakan keluar sampai dokter memberikan tindakan.
Mari. Suster. Mari, Pak. Mari. Kita tunggu di luar yuk.

Ada di.
Bu.
Wira mau ke mana, Bu?
Bu Hera nggak lihat keadaan Evita di dalam, Bu.
Ibu mau pulang.
Terus kalau Evita
Ya Allah, Bu.
Ibu gak tega ya ngeliat Evita, Bu.
Saya tahu kok, Bu.
Tapi saya tahu kalau sebenarnya.
Ibu khawatir sama Evita.
Walaupun selama ini ibu bilang ibu benci sama dia.
Ibu jahat sama dia.
Kan sama dia.
Ya biar gimana pun.
Evita udah tinggal sama ibu bertahun-tahun, Bu.
Dari dia kecil.
Pasti sedikit banyak dia udah membantu ibu.
Udah membantu perasaan ibu.
Ibu udah gak ngerasa kesepian lagi kan?
Mama tidur aja.
Badan Mama panas banget.
Mama gemeteran lagi.
Pasti sakit banget ya, Ma?
Gak mau kamu dari sini.
Kamu keluar.
Aku nggak mau.
Gimana, Mah? Udah gak dingin kan?
Ma, minum obatnya dulu, Ma.
Nanti kalau Mama udah minum obatnya,
Evita akan keluar. Ya, Ma?